Di beberapa toko kimia di daerah Tidar, Surabaya,
Antrian pembeli terlihat mengular sejak pagi.
Mereka rela antri kepanasan.
Demi mendapatkan barang yang mereka butuhkan.
Sebagai bahan pembuatan hand sanitizer.
Sejak hand sanitizer menjadi produk langka di beberapa toko modern,
Banyak masyarakat yang berburu bahan pembuat hand sanitizer.
Para pembeli banyak mencari alkohol.
Gliserin, dan soft sakura atau parfum.
Corona dari alkohol itu bisa.
Justru di orang bondong-bondong beli.
Tapi harga pun kita tetap stabil.
Nggak takut diborong.
Nggak ada, nggak sampai kehabisan barangnya tetap ada.
Memang ini jumlahnya yang banyak aja mau beli.
Tahu-tahu membludak gitu.
Kalau alkohol aja yang 96 itu 60.000.
Kalau yang 70 itu harganya 50.
Itu isinya aja, belum sama jerigennya.
Kalau kenaikan kan kita ngikutin pabrik ya.
Kalau pabriknya harganya naik, kita juga ngikutin.
Waduh, jauh banget itu enggak.
Ya harga-harga mungkin naik sampai 5.000 gitu aja sih.
Rata-rata pembeli mencari bahan untuk diracik sendiri.
Untuk memenuhi kebutuhan skala besar.
Seperti kantor, juga untuk kebutuhan rekan dan keluarga.
Pembeli bahkan ada yang dari luar Surabaya.
seperti yang di sini
Bapak di sini ngantri sejak kapan dan cari apa, Pak? Jam 9.
Tak racik sendiri biar lebih murah harganya.
Kalau kan ngeracik sendiri kan lebih murah harganya.
Nanti dibagi teman-teman, teman-teman juga gak keberatan gitu harganya ya.
Kalau harga jadi kan mahal.
Sejak tadi pagi tengah.
Antri di sini udah banyak orang.
Buat keperluan di kantor itu.
Semuanya kan ya itu.
Gara-gara itu mungkin ya suruh belanja ini.
Harganya sih masih sama sama kemarin 50.
Kalau yang sekarang kurang tahu ya.
Kalau sekarang naik lagi apa enggak?
Dirubah apa enggak kurang tahu.
Kalau tadi pagi masih sama seperti kemarin.
Meski diserbu banyak pembeli,
Beberapa toko kimia mengaku tak menaikkan harga jual.
Harga jual yang mereka berikan tetap sama.
Sedangkan untuk hand sanitizer kemasan Rp70.000 per liter.
Dan yang menggunakan aloe vera Rp90.000 per liter.
Ardia Putri, Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.